Maaf, mau ngojek?
Ke Rawa Bebek 4.
Kena di PHP in cewek lagi.
Kemarin gue dapet nomor HP-nya si Ani.
Bukannya saya mau merusak kebahagiaan Mas Pur.
Saya lagi buru-buru.
Nasi uduk berapa?
Oh, kembali 2,5.
Eh, Mas Pur.
Mau nyarap nasi uduk?
Udah dapet nomor HP-nya si.
Kok lu nggak percaya?
Kalau percaya kenapa mesem?
Mesem itu ibadah.
Saya belum ada kembalian.
Sebagai tukang ojek.
Yang juga merupakan salah satu.
Pelaku bisnis.
Harusnya kamu siap melayani pelanggan.
Termasuk menyediakan uang kembalian.
Menurut Ahmad Saran.
Tadi katanya dari dalam minta buru-buru biar nggak telat.
Nah, kalau Pak Sopian terusin omongannya.
Ntar tambah telat.
Kalau gitu saya ngutang dulu.
Biar lu percaya.
Lu bisa dengerin sendiri.
Suara si Ani yang lembut, merdu, dan indah.
Kok yang ini nggak sekalian dicuci?
Saya nggak berani.
Soalnya masih dipakai sama bapak.
Ibu duluan nih.
Lagi liatin si Tati jemur.
Habis nanya nggak sebut nama.
Ini lagi ngejemurin bajunya Bu Tuti.
Suami sama anak anaknya, Mak.
Lu jadi tukang cuci?
Kalau almarhum babe lo tahu, pasti bakalan sedih.
Untung Babe udah meninggal.
Jadi Babe gak bakalan sedih.
Gue gak terima lo dibikin belangsak sama laki lo.
Maaf, maaf. Mau ngojek? Iya. Oh, iya.
gini pak jek
Kena di PHP in cewek lagi.
Bang, om aja kata ngobrol. Iya.
Gua heran liat laki-laki yang tega liat bininya nyuci baju orang.
Bang Ojak nggak lihat, Mak.
Terus aja belain laki lo.
Jangan marahin Bang Ojak, Mak.
Biarin biar dia tau diri.
Awas, jangan alangin gue.
Eh, dari tadi lu ngeledek gue terus.
Temen lagi sedih bukannya dihibur malah dipecandain.
Kalau mau marah.
Nanti dilanjutin ya.
Mak, Bang Ojaknya belum pulang.
Kudunya lu sebagai suami yang nyari kerja.
Jangan bini lu suruh kerja.
Jadi tukang cuci lagi.
Mak, kasian Bang Ojak dari tadi pengen ngomong dipotong terus.
Demi Allah, Mak.
Ojak kagak tahu kalau Tati kerja.
Apalagi kerjanya nyuci.
Mana ada maling ngaku.
Mak, tega masa Bang Ojak dituduh maling?
Maafin Tati, Bang.
Tati cuma pengen bantuin abang cari uang.
Makanya biar bini lo kagak belangsak, lo cari kerja yang bener.
Biar dapat duitnya juga bener.
Situ mau apa?
Mau ikut campur?
Bukan, saya mau turun.
Bang, ojek bang.
Narik lagi. Iya.
berjuang johan rajas
Dulu emak jodohin sama si Jumadi, lu kagak mau.
Lah, bukannya mesti Toyib yang kagak pulang-pulang.
Itu sebelum si Toyib, namanya Jumadi, anak juragan beras.
Lah, bukannya sama Bang Jumali yang kepalanya pitak, Mak?
Itu baru pembukaannya, Bang.
Selama ini gue memang sengaja gak mau sering-sering lewat sini.
Gue kagak mau liat anak gue nih menderita.
Dari dulu gue berharap kalau anak gue bisa hidup bahagia.
Tapi kayaknya kagak mungkin, kagak bakal jadi kenyataan selama lu yang masih jadi lakinya.
Cuma mau ngasih helmnya, Mak.
Makanya geser ke belakang, Mas.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ngomong-ngomong, mertua lo ada di rumah lo gak?
Ditanya orang tua kagak jawab lu.
Mulai sekarang mau pasang mata buat ngawasin lo.
Tapi Tati jadi sedih kalau emak marahin Bang Ojak.
Gue pulang dari rumah Haji Sodik, bawaannya buru-buru kemari aja.
saya mau pulang dulu
Saya mau pulang dulu.
Romannya mukanya kusut banget.
Gue ditinggal sendiri.